Di segmen ini, para paslon akan menjawab pertanyaan yang telah disusun oleh para panelis.
Selanjutnya, masing-masing paslon diberi kesempatan menanggapi jawaban yang disampaikan paslon lainnya.
Dan selain format debat tersebut, tim panelis juga sudah menyiapkan pola permainannya.
Sebagaimana akan dijelaskan dalam tayangan berikut ini.
Memisahkan empat pertanyaan ke dalam empat amplop yang berbeda.
Isi pertanyaan mencakup dua sub.
Tema berkaitan dengan kesejahteraan sosial, yakni kependudukan dan pendidikan,
Serta keagamaan dan sosial budaya.
Empat amplop dibagi ke dalam dua fishbowl yang sesuai dengan subtemanya.
Setiap paslon akan diberi kesempatan satu kali mengambil amplop dalam fishbowl yang berbeda.
Sehingga debat malam ini dapat membahas seluruh subtema yang telah ditentukan panelis.
pertanyaan pertama dari tim panelis adalah
apakah paslon yang diambil akan diambil dengan sebuah kata yang sama
Ya, demikianlah pola permainan yang telah disiapkan oleh tim panelis.
Namun untuk penentuan fishbowl mana yang menjadi tempat paslon untuk mengambil amplopnya.
Akan dilakukan proses pengundian terlebih dahulu. Putri.
Baik, saya sudah membawa sebuah wadah kaca.
Di dalamnya ada dua gulungan kertas.
Di dalam gulungan kertas berisi tulisan A dan B.
Kami langsung mengundang perwakilan dari paslon nomor urut 1.
Depan di samping saya.
Kemudian perwakilan dari paslon nomor urut 2.
Untuk ke depan di samping kiri saya.
Akan mengambil kertas kalau tadi di awal, monggo Ibu silakan.
Tadi di pemaparan visi misi paslon nomor urut 1.
Saya berikan kesempatan kepada paslon nomor urut 2.
Untuk mengambil nomor atau angka fishbowl.
Oh. Ya, jangan.
Dipegang dulu, jangan dibuka dulu, silakan.
Perlihatkan ke pemirsa sekarang, 1, 2, 3, perlihatkan.
Oke, kita lihat di sini. Paslon nomor urut 1 mengambil fishbowl dari huruf B.
Kemudian paslon nomor urut 2 mengambil fishbowl dari huruf A.
Baik, selanjutnya kami persilakan untuk paslon nomor urut 1 kembali ke tempat duduk.
Kami berikan giliran yang pertama untuk paslon nomor urut 2, silakan.
Ibu Ida akan langsung mengambil pertanyaan dari Fishbowl.
Yang A. Mohon di situ Ibu berdirinya, di belakang sana, mohon maaf. Ya.
Masih tersegel, silakan ditunjukkan dulu, Ibu.
Ditunjukkan dulu ke pemirsa bahwa masih tersegel ya. Iya. Oke.
Empat tanda tangan di situ, baik.
Oh, yang ini.
Baik, terima kasih. Kemudian saya pegang ininya.
Baik, selanjutnya saya akan gunting dulu, saya serahkan kepada Tommy sebentar.
Ibu Ida akan persilakan untuk bisa kembali menempati tempat duduknya. Silakan.
Baik, akan saya bacakan pertanyaan untuk paslon nomor urut 2.
Ini adalah kependudukan dan pendidikan.
Ini adalah data BPS per September 2000.
Ini dari data BPS per September 2017.
Angka perkawinan usia dini per September 2016 masih ada.

Ini dari BKKBN Provinsi Jawa Tengah.
Kemudian angka kekerasan terhadap perempuan.
Tahun 2017 sebanyak 2.411 korban.
Kemudian partisipasi kerja perempuan banyak terserap di sektor informal.
Pertanyaannya adalah, apa yang akan saudara atau saudari lakukan untuk mengatasi permasalahan di atas dalam waktu

Sekali lagi, waktunya adalah 1 menit. Tentunya dimulai ketika berbicara.
Hulu dari semua masalah itu adalah kemiskinan.
Kemiskinan membawa kekerasan, kemiskinan membawa tidak bisa sekolah, kemiskinan membawa perceraian lebih cepat, bahkan perkawinan dini.
Yang harus kita jadikan fokus utama adalah bagaimana mengurangi kemiskinan dengan segala cara.
Tidak ada pilihan lain.
Karena dengan itu maka seluruh masalah-masalah tadi bisa kita selesaikan.
Menciptakan lapangan kerja 5 juta dalam waktu 5 tahun.
Dan tentu saja semua itu dikerjakan dengan menciptakan pemerintahan yang bersih dari korupsi.
Bagaimana cara menciptakan lapangan kerja?
Saya kira di antaranya adalah melahirkan, mengembangkan 1 juta wirausahawan perempuan.
Juta wirausahawan muda.
Karena perempuan menjadi korban terbesar dari kemiskinan di Jawa Tengah.
Karena kemiskinan itu derajat kesehatan perempuan menjadi rendah.
baik waktu sudah habis
Kami silakan untuk duduk kembali.
Dan kami langsung memberikan kesempatan untuk paslon nomor urut 1.
Untuk langsung menanggapi, durasinya 1 menit dimulai ketika berbicara.
Ya, kita membaca data itu dengan baik.
Yang pertama, penurunan angka kemiskinan yang rasional.
Asumsi yang dibangun, berapa pertumbuhan ekonomi kita?
Kalau kita mengacu 5,57, maka pertumbuhan ekonomi itulah yang akan melakukan.
Pendongkrakan ekonomi untuk mengangkat ekonomi dan menciptakan lapangan kerja.
Maka kita menciptakan lapangan kerja dengan memberikan satu pengetahuan melalui pelatihan, akses modal, dan pendampingan.
Sehingga perempuan mendapatkan kesempatan yang lebih.
Kemarin di Demak, nelayan perempuan itu ingin mendapatkan profesinya di KTP. Masa nggak bisa?
Maka ketika kita perjuangkan, itu civil right yang kemudian bisa dapatkan.
Dia bisa mendapatkan akses semuanya.
Nah, kalau kemudian ini akan bisa kita lanjutkan.
Maka yang terjadi adalah kita membuka lapangan kerjanya itu bisa lebih banyak dengan insentif yang diberikan dari pemerintah.
Baik, waktu sudah habis.
Kami silakan untuk kembali duduk.
Dan kini kami persilahkan untuk paslon nomor urut 2 untuk menanggapi balik.
Waktunya sama, 1 menit dan dimulai ketika berbicara.
Saya kira kita memang perlu mendengar ekonom makro yang selalu menghubungkan antara employment dengan pertumbuhan ekonomi.
Tapi saya lebih senang pada kerja-kerja teknis ke bawah.
Saya hitung 8.559 desa itu, kalau setahun bisa ciptakan 10 sampai 15 lapangan kerja.
Itu artinya 5 juta bisa tercapai.
Dan bukti menunjukkan di Blora, di Banyumas, di Brebes, usaha mikro itu lebih menyentuh masyarakat.
Jadi 5 juta lapangan kerja bukan sesuatu yang mimpi, tetapi sesuatu yang bisa dikerjakan.
Dan saya kira dengan mengundang semua elemen tadi, petani, nelayan, buruh, budayawan juga kita libatkan.
Dan yang penting adalah kampus.
Kampus sudah lama tidak dilibatkan dalam policy making, dalam pengambilan keputusan.
Jadi itulah waktunya untuk menyebatkan kampus.
Karena kampus itu sumber dua hal.
Nomor satu sumber norma tertinggi, nomor dua sumber pengetahuan.
Kalau kita tidak libatkan maka.
kalau kita tidak libatkan maka menjadi seseja
waktu sudah habis
Saya persilakan untuk kembali duduk.
Para hadirin mohon tenang.
Kami persilakan kembali paslon nomor urut 1 untuk menanggapi. Waktunya 1 menit dimulai ketika berbicara.
Jadi kita punya basic modal sosial di Jawa Tengah yang sangat tinggi.
Tentunya dari modal sosial ini akan kita rubah.
Menjadi modal ekonomi berjamaah.
Untuk mengentaskan kemiskinan di Jawa Tengah.
Yang mana ekotrend ini akan kita tumbuhkan.
Di lingkungan pendidikan keagamaan serta tempat-tempat ibadah.
Kita akan bangun ekotren tersebut.
Jadi satu sentra kulakan yang kita bangun nanti insya Allah akan menumbuhkan.
100.
Pengusaha-pengusaha baru maupun pengusaha-pengusaha yang sudah berjalan.
Dan itu insya Allah akan mengentaskan kemiskinan yang ada di Jawa Tengah.
Saya tambahkan dikit, masih ada waktunya.
Edukasi pendidikan adalah cara terbaik untuk mengurangi pernikahan dini.
Untuk mencegah mereka nantinya angka kematian ibu yang semakin tinggi.
Baik, waktu sudah habis, Bapak.
Sekali lagi mohon tenang.
Itu adalah tadi sesi pertama untuk debat yang sistem dari panelis tadi ya.
Dan sekarang kita lanjutkan dengan metode yang sama.
Namun kami beri kesempatan untuk paslon nomor urut 1.
Untuk mengambil satu amplop dari fishbowl.
Tentunya sesuai dengan undian tadi.
Bapak, kami persilakan untuk kembali duduk.
Baik, saya bacakan pertanyaannya.
Ini mengenai agama dan sosial budaya.
Dengan topik keberagaman dan kebinekaan.
Data kasus kekerasan atas nama agama di tahun 2000.
Ini diambil dari data ELSA.
Atau Lembaga Studi Sosial dan Agama.
Jawa Tengah merupakan provinsi dengan kebudayaan yang beragam.
Keraton, Badegan, Banyumasan, Pesisiran, Sedulur Sikep, dan lain-lain.
Yang merupakan modal sosial yang dapat dikembangkan.
Bagaimana strategi kebudayaan dalam perspektif sosial budaya?
Yang akan Bapak-bapak lakukan.
Untuk mengatasi berbagai potensi perpecahan.
Dalam kurung fundamentalisme radikal.
Dan fundamentalisme sekular.
Yang akhir-akhir ini meningkat secara eskalatif dan eksesif.
Satu menit dimulai ketika berbicara.
Ada 6 ekskaresidenan.
Dan mereka punya pendekatan yang berbeda dalam menyelesaikan persoalan.
Dan itulah yang kemudian kita bisa melakukan pendekatan.
Dalam musrenbang itu kita yang datang kepada mereka.
Maka ada satu kata sebagai lembaga demokrasi paling bagus yang dimiliki di Indonesia.
Rembukan adalah cara menyelesaikan persoalan yang ada di sana.
Pelibatan Majelis Ulama Indonesia.
Forum umat beragama yang berkumpul.
Itu kita lakukan untuk melakukan pencegahan-pencegahan.
Agar radikalisme tidak terjadi.
Maka mereka kita ajak berbicara langsung.
Dan itulah yang mereka merasa diuangke untuk ikut menentukan.
Maka cara ini adalah untuk mencegah.
Agar radikalisme itu tidak terjadi, bahkan kekerasan.
Kita ajak dialog.
Ayo rembukan karo gubernure.
Baru waktunya habis sekarang.
Silakan duduk kembali.
Demikian jawaban dari paslon nomor urut 1 kepada paslon nomor urut 2.
Silakan menanggapi, waktunya 1 menit dimulai sejak Anda berbicara.
Saya ingin mengingatkan pendukung paslon 2.
Tunjukkan budaya Jawa Tengah.
Saya berkali-kali difitnah.
Dibilang antek Yahudi.
Dibilang ikut segala macam gitu ya.
Pemimpin masih di tengah.
Kalau bisa menjangkau semua dengan adil.
Menyentuh semua dengan adil.
Maka semua ekstremitas tadi bisa kita redam gitu.
Dan resikonya memang kita sering dicurigai.
Karena katanya kalau kita jalan di tengah itu oleh yang kiri disebut di kanan.
Mulai yang kanan disebut dikit.
Tapi itulah fungsi pemimpin.
Semangat yang harus dibangun di antara warga Jawa Tengah adalah semangat untuk cinta kepada tanah air.
Ini menjadi kunci bagaimana menyatukan perbedaan di seluruh.
Kami persilakan untuk duduk kembali.
Kami ingatkan kembali kepada para pendukung ketika para paslon menyampaikan apa pun pendapatnya di atas panggung ini.
Kami mohon untuk tenang dan tidak berkomentar.
Ya, terima kasih.
Dan berikut kami persilakan paslon nomor urut 1 untuk menanggapi balik.
Dan dimulai ketika berbicara.
Jadi saya melanjutkan.
Bahwa pendidikan karakter menjadi sesuatu.
Kita libatkan perguruan tinggi.
Jadi kalau perguruan tinggi tidak pernah terlibat dalam pengambilan keputusan di Jawa Tengah.
Maka kemudian kita ajak budayawan masuk.
Mereka kita ajak terlibat.
Maka itulah cara kita membangun, menambah literasi.
Sehingga mereka mengerti.
Bahwa di Jawa Tengah itu bentengnya Pancasila.
Bentengnya Bhinneka Tunggal Ika.
Yang kemudian kita bisa mendorong mereka.
Untuk peduli dan mengerti kebinekaan itu.
Maka dari itu.
Insya Allah kami akan membuat perpustakaan yang berbasis di pesantren.
Untuk menyatukan visi misi.
Menjaga NKRI ke depan.
Kalau literasi itu ada di lingkungan pesantren.
Insya Allah kita akan mengantarkan.
Keberagaman Islam yang rahmatan lil alamin.
ya waktu sudah habis
Silakan untuk duduk kembali.
Kami persilakan paslon nomor urut 2.
Untuk menanggapi kembali.
Hitungan dimulai ketika berbicara.
Sebetulnya Jawa Tengah ini.
Tempat menyatunya banyak sekali warna gitu.
Dan karena itu.
Yang pertama.
Melestarikan apa yang sudah ada.
Semua agama besar.
Berkembang di sini.
Semua budaya-budaya besar berkembang di sini.
Karena itu pemimpin sekali lagi harus bisa menjaga warisan itu, nguri-uri warisan budaya.
Yang ke depan kita harus mengambil nilai-nilai baik itu.
Kejujuran, gotong royong, sopan santun, itu adalah bagian dari nilai kita di Jawa Tengah.
Dan kalau itu dikerjakan oleh pemimpin, dijadikan sikap keteladanan, maka insya Allah lingkungan akan adem, akan tenang.
Dan sekali lagi tekanannya adalah pada keteladanan pemimpin.
Ada bahasa santri. Muhafadzatu ala qadimi soleh.
Jadidil aslah. Jadi budaya yang baik kita teruskan, tapi kita tidak.
Ya, waktu sudah habis. Terima kasih.
Terima kasih pasangan calon nomor urut 2.
Ya, boleh tepuk tangannya sekarang yang meriah.
Ya, demikianlah jalannya.
Sesi debat dari pertanyaan panelis.
Debat malam ini akan lebih seru.
Di segmen selanjutnya kita akan menyaksikan bagaimana para calon wakil gubernur saling berhadapan.
Untuk itu jangan ke mana-mana, tetaplah bersama kami di debat terbuka Pilgub Jawa Tengah.